Oke, sesuai dengan janji saya kita akan keliling dunia ya, walaupun mungkin nggak bisa langsung mendatangi negaranya, nggak bisa liburan.
Tapi seperti biasa kami akan mengajak Anda untuk melihat bagaimana sih suasana jelang pergantian tahun baru di beberapa negara.
Sudah bergabung warga negara Indonesia yang berada di Sydney, Australia.
Emma Sampetoding dan juga Febriana Samosir, WNI yang berada di Busan, Korea Selatan.
Halo, selamat malam Febriana dan Emma.
Saya mau ke Mbak Emma dulu deh dari Sydney, Australia, yang kayaknya sudah mulai menghitung nih pergantian tahun.
Hai Mbak Emma, selamat malam. Kita tahu bahwa Sydney Harbour itu kan biasanya selalu identik dengan perayaan tahun baru ya di Sydney.
Nah, apakah tahun ini
Masyarakat masih bisa menyaksikan pertunjukan kembang api yang menghiasi langit Sydney?
Ya, betul. Untuk malam ini antusias masyarakat untuk menyaksikan malam tahun baru di Sydney Harbour itu cukup ramai.
Walaupun ada beberapa pembatasan dari pemerintah dengan peningkatan virus Omicron hari ini.
Tetap, mereka tetap mengisi spot-spot penting di pinggir situ. Jadi itu sudah terbooking dari kemarin pagi dan mereka sudah standby dari pagi hari.
Karena itu akan banyak sekali orang di sekitar sana.
Oke, Mbak Emma berarti memilih untuk tahun baruan di rumah aja kayaknya ya?
iya betul kami di rumah karena memang imbauan pemerintah seperti ini tuh seharusnya di rumah aja kalau tidak terlalu penting gitu
Mbak Eva, berbicara mengenai pandemi kan lagi-lagi kan.
Pesta tahun baru nggak hanya di Australia, tapi seluruh dunia kan memang juga masih dalam situasi pandemi.
Beberapa waktu yang lalu Menteri Kesehatan Australia Brad Hazard.
Memperingatkan bahwa kemungkinan bahkan di akhir Januari 2022 ini bisa aja kasusnya tembus 25 ribu per hari ya.
Dan sampai dengan Jumat hari ini, hari terakhir 2021, kurang lebih 21 ribu kasus baru dilaporkan.
Penanganan pandemi di Sydney khususnya seperti apa sih, Mbak Emma?
Oke, penanganan pandemi di sini dibuat oleh pemerintah dalam beberapa rule itu.
Secara bertahap, memang pada saat ada kasus mereka langsung ambil tindakan.
Karena kasus itu pertamanya kan sedikit.
Cuma sepertinya juga warga ya sudah lah, mungkin tidak cepat menyebar.
Tapi ternyata itu sangat mengkhawatirkan.
Nah, pada saat penanganan pandemi itu pemerintah menganjurkan tetap pada proses.
Tetap pakai mask untuk ruangan dalam ruangan tertutup.
Dan pemberlakuan denda tertentu itu di atas transportasi publik.
Seperti bus, train, atau ferry.
Kalau misalnya kedapatan on the spot tidak memakai mask.
Itu akan langsung dikenakan denda.
Oh, oke, oke. Jadi memang cukup sangat ketat lah ya untuk aturannya juga ya.
Tidak main-main ya, cukup tinggi.
Berapa Mbak Emma dendanya?
Jadi orang berpikir untuk tidak memakai mask itu hal yang salah.
Oke, kalau boleh tahu di sana dendanya berapa?
Kalau yang itu berkisar mulai dari 3.000 dolar sampai 5.000 dolar. Oke, 3.000 sampai
Ribu dolar, oke, nggak main-main.
Oke, itu tadi kita lihat dari Sydney, Australia.
Mbak Emma, dari
Dari Australia. Saya.
Saya akan geser dulu Mbak Emma ke Korea Selatan.
Sudah ada Febriana Samosir juga, warga negara Indonesia yang berada di Busan.
Wow, itu saya lihat belakangnya kayaknya emang udah siap banget untuk pergantian tahun.
Suasana pergantian tahun di Busan, kemudian Febriana sekarang tepatnya berada di mana?
Aku lagi ada di Nampo.
Jadi dekat Busan Tower.
Kalau misalnya teman-teman pada tahu.
Jadi sebenarnya ini bentar lagi tutup sih jam 9 karena tingkat corona itu meningkat.
Jadi semuanya close jam 9.
9 sudah tutup. Artinya ini hanya pusat perbelanjaan atau apa keramaian apa semua?
Pusat perbelanjaan. Jadi ini sebenarnya udah pada mau tutup kalau misalnya kita lihat sekitar.
Tadinya harusnya ada festival, cuman karena corona tadi, jadi semuanya di-postpone.
Jadi tidak ada pesta pergantian tahun dengan pertunjukan-pertunjukan kembang api begitu?
Oke, jadi semua memang diimbau untuk tidak merayakan pesta pergantian tahun di luar rumah begitu ya oleh pemerintah Korea Selatan?
Biasanya mungkin boleh diceritakan.
Kalau Korea Selatan itu kan identik dengan dua perayaan tahun baru ya. Biasanya tahun baru pergantian tahun.
Iya kan, dan juga solal atau apa lunar ya. Nah, ini bedanya apa sih biasanya, Febriana?
Beda apa ya, Kak? Soalnya kurang kedengeran.
Untuk pesta pergantian tahun di akhir tahun dengan Seollal, dengan apa ya, seperti Chinese Lunar New Year.
Oke, bedanya itu mungkin di sini karena mayoritasnya adalah Buddha, jadi mereka lebih kayak merayakan tahun barunya ke lunar tadi.
Cuman kalau misalnya ini karena internasional, jadi mereka ya semuanya ngerayain.
Sebenarnya tapi kalau untuk nasionalnya itu Korea lebih ke lunarnya, Kak.
Oke, tapi sepanjang hari ini melihat antusiasme orang-orang atau warga.
Korea Selatan merayakan tahun baru seperti apa, Feb?
Sebenarnya mereka antusias banget, cuman karena tadi kembali lagi keadaan corona yang tiba-tiba mendadak.
Sebenarnya 2 hari yang lalu baru diumumin semuanya nggak jadi festival di mana pun.
Jadi mungkin mereka agak kecewa dan kayaknya semuanya memilih di rumah sih.
Artinya melihat juga nggak mungkin biasanya kan tren di akhir tahun kan orang-orang atau masyarakat itu suka pelesiran atau jalan-jalan keluar kota, itu juga terjadi nggak di sana?
Intinya efeknya di New Year ini. Jadi mereka kayak memboundaries orang-orang buat gak keluar rumah lebih malam lagi gitu.
Kamu sendiri rencananya mau tahun baruan di mana? Kan udah mau tutup nih jam.
Kamu tahun baruan di mana?
Ini kayaknya pulang deh, Kak.
Pulang ya, jadi nontonnya online aja.
Begitu ya. Oke, terima kasih banyak untuk Febriana Samosir, warga negara Indonesia yang ada di Busan, Korea Selatan.
Saebok Mani Badeseo dan juga Mbak Emma yang ada di Sydney, Australia.
Tahun depan. Selamat tahun baru untuk Mbak Emma dan juga Febriana di Korea Selatan.
Selamat malam, sehat selalu. Selamat tahun baru.
Selamat tahun baru. Bye.